Perbedaan data yang disampaikan oleh juru bicara Gugus Tugas Nasional.
Dengan juru bicara Satgas Provinsi Sumatera Selatan tersebut.
Dikarenakan pihak provinsi baru menerima data yang terverifikasi.
Hasil tes spesimen atas nama satu pasien saja.
Sedangkan 3 lainnya sampai Jumat sore.
Pihak pusat belum menyampaikan data nama-nama pasien yang positif tersebut.
Kepada pihak provinsi.
Karena itulah dalam rilis yang dilakukan Satgas Provinsi,
Disebutkan hanya ada penambahan satu positif COVID-19.
Perlu kami sampaikan bahwa data nasional hari ini kita total 21.
Artinya ada penambahan 4 orang.
Namun setelah kami melakukan cross check data yang terverifikasi.
Itu baru satu orang.
Dan 3 orang belum kami temukan datanya secara rinci.
Sehingga pengumuman 3 orang lainnya akan kami umumkan sore besok.
Atas perbedaan tersebut, pihak Satgas terus melakukan cross-check pusat.
Namun hingga pukul 5.30 Jumat sore belum diperoleh data terverifikasi.
Karena kemungkinan 3 orang yang dinyatakan sebagai penambahan baru.
Adalah 3 orang yang positif asal Sumatera Selatan.
Yang spesimennya dikirim kembali untuk dilakukan pemeriksaan ulang.
Bisa saja hasilnya tetap positif.
Namun bisa saja tiga penambahan tersebut memang tiga nama baru.
Sementara itu jumlah ODP per 10 April di Sumatera Selatan berjumlah 1.900.
Pada Jumat ini ada penambahan 4 orang.
Dari jumlah 1.954 itu, sebanyak 1.161 orang telah selesai masa pemantauan.
Sedangkan data PDP total ada 60 orang.
Orang sudah dinyatakan negatif dan sudah pulang.
Untuk sampel spesimen yang sudah diperiksa ke
Laboratorium Litbang Kemenkes sebanyak 160 orang.
Dinyatakan negatif, 18 orang positif, dan 64 orang hasilnya belum keluar.
Beni Apriyadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.